Peduli dengan komunitas ini gitu. Tentunya setiap negara akan mempunyai kepentingan nasional. Indonesia pun tidak kurang akan memastikan bahwa kepentingan kita terjaga. Yang kita cari adalah bagaimana berbagai kepentingan nasional di antara 10 negara ASEAN itu bisa bertemu. Bahwa ternyata melalui proses dalam ASEAN, ternyata berbagai kepentingan itu bisa ketemu. Ada sinergi melalui kerjasama, kita saling mengisi, memperkuat supply chain, karena kita punya
Kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jadi itu yang menjadi kekuatan ASEAN. Dan sebenarnya kalau kita lihat sedikit sejarah ya. Sejak berdirinya tahun 67, 56 tahun yang lalu, ternyata ASEAN telah berevolusi.

Dan burung yang berjalan di tanah itu menunjukkan pendekatan kita yang membumi. Jadi memastikan bahwa sementara kita melihat ke langit, berusaha mencapai cita-cita yang lebih tinggi, tapi kaki kita tetap menjejak bumi. Oke, iya. Kalau misalnya sekarang kita melihat perkembangannya, Pak Arto, ada berapa isu prioritas yang akan diusung oleh

Keuangan, ketahanan energi, karena berbagai perkembangan di dunia yang menjadikan hal ini tantangan tersendiri, tantangan bagi semua anggota ASEAN.

Merupakan proses, itu seperti pengembangan ekonomi digital. Ini merupakan pekerjaan penting yang menjadi proses. Kita berharap tahun ini sudah bisa di kick off perundingan untuk.
Kesepakatan ekonomi digital, perdagangan ekonomi digital, kemudian juga di bidang kesehatan, di bidang lain-lainnya di dalam ASEAN, misalnya tentang Sekretariat RCEP, Regional Comprehensive Economic Partnership, yang insya Allah akan ada di Jakarta. Keseluruhan itu ada 16 priority economic development.

Dengan mitra-mitra kita untuk memastikan stabilitas kawasan di tengah perubahan dan gelombang-gelombang besar ini. Nah, sebagai catatan, selain ASEAN 10,
Dan Timor Leste akan.
Bergabung. Ada negara mitra lain adalah Australia, New Zealand, China, Jepang, Korea, India, Amerika, dan Rusia. Ini adalah negara-negara yang mitra kita dan kita.
Kita ASEAN senantiasa berdialog dengan mereka untuk kepentingan kita semua. Stabilitas kawasan untuk wilayah ASEAN ini biasanya.
Atau sering kali goyangnya memang berkaitan dengan geografis ya.

Mungkin di Laut Tiongkok Selatan, masalah stabilitas lain, ada berbagai flashpoints di kawasan. Ini yang harus terus kita kelola karena menyangkut negara-negara mitra kita. Kita punya modal penting di ASEAN, yaitu pertama sentralitas geografis, kedua sentralitas kelembagaan ASEAN. Semua mitra datang ke ASEAN dan sentralitas diplomatik. Ini yang secara keseluruhan.

Serius dengan dampak yang luas tidak hanya untuk Myanmar sendiri dalam bentuk krisis kemanusiaan, jumlah internally displaced persons, pengungsi yang mengalir ke negara-negara tetangga. Betul. Jadi bukan hanya itu, tapi juga menyalahi ketentuan yang ada di Piagam ASEAN, karena dalam Piagam ASEAN jelas disebut bahwa kita akan melakukan pemerintahan suatu constitutional government. Iya. Nah, jadi ini masalah yang sangat mendesak yang harus diselesaikan. Dan kompleksitasnya tinggi sekali ya, gitu ya Pak? Dan tinggi sekali. Nah, yang masalah mendesak ini, masalah politik ini, ASEAN Chair.
Akan menunjuk Special Envoy. Dan untuk Indonesia, Ibu Menlu sudah membentuk yang kita sebut sebagai Office of the Special
Envoy. Ini akan membantu beliau dalam melakukan komunikasi dengan semua pihak, to communicate with all sides, with all stakeholders, akan membantu Ibu Menlu dalam memperkuat upaya bantuan kemanusiaan, serta dalam
Bagaimana nantinya membawa para pihak ini dalam suatu dialog.
Nah, itu yang paling mendesak.
Tapi kita tahu juga ada masalah kebangsaan yang serius.
Yang ininya dalam jangka panjangnya juga perlu diselesaikan.
Tapi fokus ASEAN saat ini adalah pada masalah tadi.
Kemanusiaan ya berarti ya Pak?
Tapi karena kompleksitas masalah ini membuat kita juga harus realistis.
Itu bisa dicapai dalam setahun ini gitu kan berarti?
Ya, tidak bisa setahun ini.
Tidak bisa seperti membangun Candi Roro Mendut besok pagi jadi gitu.
Jadi kita harus pragmatis.
Tapi kita cukup optimis bahwa kita akan membawa banyak kemajuan.
Karena kita semua akan terdampak dengan masalah Myanmar.
Jadi rangkaian untuk setahun ke depan selama Indonesia menjadi chairman ASEAN 2023 ini apa saja, Pak Arto?
Ada beberapa pertemuan penting.
Dimulai dengan pertemuan para menteri luar negeri minggu depan tanggal 3 dan 4 Februari di Sekretariat ASEAN di Jakarta.
Kemudian KTT ASEAN ke-42, 42nd ASEAN Summit, tanggal 9-11 Mei.
Itu rencananya insya Allah di Labuan Bajo.
Kemudian rangkaian pertemuan Menteri Luar Negeri bulan Juli dan KTT kedua.
Nanti di Jakarta September.
Ada juga nanti pertemuan menteri-menteri ekonomi.
Keseluruhan akan ada 494 pertemuan ASEAN.
Dan sekitar 300 itu akan diselenggarakan di berbagai wilayah di Indonesia.
Dan sejauh ini persiapan bagaimana, Pak Arto?
Kita melakukan koordinasi sangat erat dengan berbagai kementerian.
Kita memiliki yang namanya Sekretariat Nasional ASEAN.
Itu bagian tetap dari ASEAN.
Tempat koordinasi semua kementerian.
Pak Arto, kalau misalnya sekarang ada pertanyaan publik.
ASEAN mau dibawa ke mana oleh Indonesia?
Kita akan sesuai logo kita.
ASEAN yang inklusif, memayungi.
Semua pihak akan terlibat.
ASEAN yang bekerja mencapai cita-citanya.
Dan Indonesia yang akan dengan segala daya upaya memastikan bahwa hal-hal ini akan tercapai.
Yang penting itu adalah isu-isu mendesak memastikan tidak berdampak.
Seperti masalah pangan, energi, pertumbuhan ekonomi.
ASEAN sendiri sekarang secara ekonomi.
Cukup baik di tingkat dunia.
Nah, kita ingin ini terus dipertahankan.
Dan juga tetap agile.
Kita akan melibatkan.
Juga ya berarti ya.
Dengan melibatkan berbagai unsur masyarakat kita.
Sudahkah sekarang diidentifikasi kira-kira tantangan dalam setahun ke depan yang akan terjadi apa?
Karena kalau misalnya kita bicara geopolitik,
Di Eropa katakanlah perang masih terjadi.
Ukraina Rusia dan itu berpengaruh.
Kemudian komoditi, harga minyak segala macam juga akan berpengaruh.
Selain itu, apakah sudah ada hal-hal lain yang diidentifikasi akan betul-betul menjadi tantangan?
Kita mengantisipasi, mewaspadai.
Isu seperti pangan.
Untuk pangan memastikan di ASEAN sendiri.
Nanti akan ada suatu leaders declaration.
Yang memperkuat kerjasama di ASEAN sendiri untuk pangan.
Dan memperkuat kerjasama dengan negara-negara mitra kita.
Kemudian juga energi.
Sambil juga memastikan ada energy transition.

Arah energi yang lebih hijau.
Yang memastikan pertumbuhan ekonomi tetap tinggi.
Kesehatan yang tadi juga sudah kita bahas.
Kalau kita bicara tentang pangan, Pak Arto.
Apakah ada strategi juga katakanlah.
Menyiapkan satu dua negara yang bisa kemudian.
Diharapkan menjadi lumbung pangan ASEAN.
Misalnya.
Adakah hal-hal seperti itu yang sudah disiapkan juga?
Ya.
Masing-masing negara ASEAN punya kelebihan.
Ya.
Kita mengarah pada atau sudah mencapai.
Naik turun.

Negara-negara di kawasan Sub Mekong juga penghasil beras.
Kita seperti kita merupakan pengimpor.

Juga seperti komoditas gula dan lainnya.
ASEAN yang lain juga seperti itu.
Jadi ada memastikan di masa krisis.
Perdagangan di antara ASEAN itu.
Bisa lebih bebas hambatan.
Tapi juga dengan negara mitra.
Negara.
Negara penghasil pangan besar.
Um,
Seperti India, Australia, Kanada, Rusia, yang bisa kita bekerja sama untuk pangan, pupuk.
Jadi memastikan ada kelancaran, terutama kalau sampai ada krisis. Mudah-mudahan sih nggak ada.
Ya, mudah-mudahan tidak, mudah-mudahan tidak. Bagaimana dengan krisis iklim? Apakah itu juga menjadi salah satu hal yang diperhatikan?
Dan akan difokuskan untuk didorong di tahun ini?
Sebenarnya masalah pangan itu merupakan manifestasi dari persoalan iklim.
Terus kalau kita bicara energy transition, itu merupakan upaya untuk memitigasi dampak dari iklim.
Tapi pembahasan tentang iklim sendiri, ada pertemuan khusus menteri-menteri lingkungan hidup ASEAN.
Untuk membahas berbagai persoalan tentang iklim.
Secara keseluruhan memastikan target-target bersama terpenuhi.
Kemudian juga bagaimana kerjasama untuk mengembangkan carbon market, pasar karbon, mungkin juga pasar karbon kawasan.
Kalau nggak tahun ini, dalam waktu tidak terlalu lama.
Kalau sekarang kita tadi sudah bicara yang kelihatannya bagus-bagus ya.
Tapi kita tahu di kawasan ASEAN itu juga.
Ada lalu lintas atau transaksi atau transnational crime-nya cukup tinggi.
Jadi katakanlah di beberapa perairan antara Indonesia Filipina.
Kita tahu di situ ada penyelundupan senjata katakanlah, termasuk juga perdagangan orang yang tadi Anda sampaikan.
Apakah itu bisa diselesaikan di tahun ini?
Bagaimana caranya? Apa kemudian yang disiapkan?
Untuk perdagangan orang.
Sebenarnya dia.
Itu sudah ada berbagai mekanisme.
Mekanisme kerjasama, mekanisme antar penegak hukum untuk memastikan tidak ada perdagangan orang.
Dan di mana terjadi ada kerjasama yang bisa langsung diimplementasikan.
Tetapi belakangan kita melihat bahwa perdagangan orang kerjasama itu ternyata tidak berjalan selancar yang dirancang semula, yang didesain. Kendalanya apa itu, Pak?
Nah, ini yang justru yang harus kita address tahun ini.
Jadi akan ada suatu deklarasi para pemimpin tentang perdagangan orang, trafficking in person.
Bukan untuk menciptakan mekanisme baru, tapi untuk melihat kenapa yang selama ini kurang berjalan lancar.
Dan bagaimana mengatasinya.
Dan juga khusus pada penyalahgunaan teknologi.

Karena kan di sini banyak menyalahgunakan.

Nah, ini khusus perdagangan orang.
Terkait dengan tadi seperti perdagangan senjata atau lalu lintas ilegal. Narkotika Juga, ya.
Nah, ini ada kerjasama Indonesia, Filipina, Malaysia di Laut Sulu.
Ada upaya yang digagas oleh Menteri Pertahanan untuk membentuk ASEAN ICE.
Suatu kerjasama monitor dari udara antar ASEAN.
Sekarang itu sudah ada di Selat Malaka.
Dan itu bisa coverage seluruh wilayah itu atau bagaimana itu Pak?
Jadi kita masing-masing di wilayah kita.
Tapi ada pertukaran informasi yang berlangsung.
Dan mungkin secara bertahap kerjasama yang lebih terintegrasi.
Personel yang ikut di pesawat lain misalnya.
Dan itu memang dimungkinkan gitu ya Pak ya?
Dan bisa diwujudkan di tahun ini.
Harapannya gitu kalau untuk our eyes.
Jadi bukan digagas tahun ini.
Tapi tahun ini mungkin sudah bisa diimplementasikan.
Yang menarik sekarang juga selain soal pangan, iklim,
Tadi Anda sudah mengatakan berkaitan dengan kesehatan.
Kita tahu kita semua sekarang sedang bangkit dari pandemi.
Tapi bisa saja.
Bisa saja kemudian ada pandemi lain terjadi.
Kemarin kayak kita sudah belajar ya.
Sekalipun memang survive.
Termasuk Indonesia adalah salah satu negara yang survive.
Bagaimana sekarang kawasan ASEAN untuk bisa mengamankan wilayahnya sendiri sebenarnya?
Katakanlah sekarang sudah ada virus baru lagi di Tiongkok yang sedang merebak.
Yang kemudian ada beberapa negara sudah menutup diri.
Nah, sekarang kawasan ASEAN ini bagaimana untuk mencegah supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan?
Ada satu pengalaman sangat berharga dari pandemi kemarin.
Ternyata kita memerlukan akses yang selalu terbuka.
Jadi ada koridor untuk perjalanan antar negara ASEAN.
Dan berdasarkan pengalaman itu, Indonesia 2 tahun terakhir menginisiasi yang namanya ASEAN Travel Corridor Arrangement.
Jadi belajar dari pengalaman itu.
Kita siapkan kesepakatan ini, arrangement ini.
Untuk kalau nanti ada pandemi yang lain atau masalah lain.
Sehingga perjalanan antar negara ASEAN itu bisa terus berlangsung. Tidak.
Jadi masih tetap terbuka, khusus untuk ASEAN.
Dan kemarin itu tetap dilakukan selama pandemi atau bagaimana?
Kita saling belajarnya di situ justru. Oh iya.
Belajar dari pengalaman itu.
Kita membangun mekanisme supaya di masa yang akan datang tetap terbuka.
Kalau misalnya Pak Arto sekarang kita lihat apa ya, konsep atau situasi psikologis antar negara ASEAN.
Apakah bisa digambarkan?
Sebenarnya seperti apa?
Apakah memang openly cooperate?
Atau memang masih ada beberapa hal yang apa ya di masing-masing disimpan oleh masing-masing negara?
Yang ini nggak akan tuntas.
Nggak akan beres sebelum ada penyelesaian.
Dan semuanya dibawa ke atas meja dan didiskusikan bersama.
Ini udah tahun yang ke-56.
Negara membentuk ASEAN.
Tapi ASEAN juga membentuk negara.
Dalam pengertian shaping behavior.
Karena ada ASEAN.
Maka berbagai masalah antar negara.
Itu bisa kita lakukan melalui dialog, diplomasi.
Untuk upaya mencari penyelesaian.
Seperti masalah perbatasan misalnya.
Kan Desember kemarin baru disepakati antara Indonesia dengan Vietnam.
Itu dilakukan setelah perundingan belasan tahun.
Jadi tidak terjadi ketegangan.
Ya, mungkin ada insiden-insiden.
Tapi tidak menjadi ketegangan besar.
Karena ada kanalisasi.
Terus kita lakukan negosiasi.
Sampai dicapai kesepakatan.
Ini juga terjadi antar berbagai negara ASEAN lain.
Masalah pasti ada lah.
Ada masalah-masalah yang sangat mendasar.
Tapi yang penting di sini adalah.
Tidak terjadi ketegangan yang tidak terkendali.
Nah, ini adalah kontribusi ASEAN.
Bagaimana suatu kawasan.
Yang tahun 50-an, 60-an itu disebut sebagai seperti Balkan.
Kawasan yang sangat diverse.
Susah mencapai kesepakatan.
Bisa menjadi suatu kawasan ya yang seperti kita lihat ini.
Apakah masih ada negara yang sangat-sangat protektif?
Dan agak sulit kemudian untuk terbuka.
Dengan tawaran-tawaran yang diberikan oleh organisasi.
Atau komunitas ASEAN.
Pasti ada perbedaan-perbedaan.
Kalau protektif kita bicara tentang perdagangan misalnya.
Masing-masing itu punya kepentingan tertentu.
Tidak kurang dari Indonesia.
Tapi yang penting.
Kita sepakat tentang di mana perbedaan itu ada.
Kita saling memahami.
Dan kita terus berbicara untuk mengurangi intensitas perbedaan tersebut.
Bagaimana caranya, Pak?
Maksudnya pendekatannya seperti apa?
Pertemuan-pertemuan secara teratur.
Mungkin itu kenapa ada dalam satu tahun ratusan pertemuan ASEAN. Iya.
Jadi bukan hanya kumpul-kumpul.
Hanya bicara tanpa arah.
Tapi ada agenda yang jelas.
Untuk mencari penyelesaian berbagai isu yang dibahas tahun itu.
Apa sih Pak sebenarnya isu yang paling sulit disetujui bersama sejauh ini?
Selama ASEAN berdiri 56 tahun ini.
Apakah soal kawasan?
Apakah soal lain?
Atau apa sebenarnya?
Masing-masing punya tingkat kesulitan yang bervariasi.
Saya nggak bisa mengatakan isu politik lebih sulit dari isu perdagangan misalnya.
Karena punya tingkat kompleksitas yang berbeda.
Tapi misalnya di tingkat politik.
Perundingan traktat atau treaty untuk kawasan Asia Tenggara yang bebas senjata nuklir.
Itu memakan waktu sangat lama.
Mungkin hampir 20 tahun.
Itu sudah dicapai.
Lebih dari 20 tahun lalu sudah dicapai.
Tantangan kita sekarang adalah memastikan negara-negara senjata nuklir akan aksesi pada protokolnya.
Kawasan Asia Tenggara sebagai kawasan bebas senjata nuklir.
Itu misalnya salah satu.
Kalau di bidang ekonomi.
Perdagangan bebas misalnya.
Itu kan memakan waktu sangat lama untuk menuju tarif rendah sesama negara ASEAN. Betul, iya.
Dan sekarang pun masih ada sensitivitas tertentu.
Masih ada negative list.
Barang-barang yang tidak bisa diperdagangkan bebas.
Dan sekarang kita memasuki perdagangan bebas kawasan yang lebih luas.
Nah, ini berbagai persoalan kita tangani secara bertahap.
Kalau misalnya sekarang dilihat.
Kita sekarang bagaimanapun Indonesia memasuki tahun politik.
Apakah itu kemudian juga akan berpengaruh dan kita tahu beberapa ada gejolak politik juga di negara-negara ASEAN lainnya.
Bagaimana kemudian menjembatani.
Halal itu agar tidak terlalu menjadi persoalan yang kemudian dibawa ke komunitas.
Setiap negara ASEAN paham bahwa dia bagian dari komunitas.
Sehingga masing-masing juga paham bahwa harus memperhatikan kawasan, komunitas.
Bahwa ada kewajiban pada piagam ASEAN.
Bahwa kita ingin menuju suatu komunitas yang memiliki nilai bersama yang semakin kuat.
Nilai bersama seperti demokrasi, penghormatan HAM, pemerintahan yang konstitusional.
Tahun ini misalnya kita akan mendorong supaya ada yang namanya ASEAN Human Rights Dialogue berlangsung setiap tahun.
Sejak dimulai 2014 itu baru terjadi 4 atau
Lima kali, termasuk tahun ini.
Tapi kita akan jadikan ini suatu kegiatan tahunan.
Kalau misalnya boleh tahu sekarang, apakah ada keinginan khusus atau misi khusus yang ingin betul-betul ditekankan oleh Presiden Jokowi selama masa keketuaan ASEAN ini, Pak Arto?
Semua yang kita bahas tadi merupakan prioritas Presiden.
Satu hal yang belum saya sebut tadi adalah tentang dalam rangka stabilitas keuangan.
Upaya untuk di antara semua ASEAN itu saling menghormati mata uangnya.
Jadi kerjasama saling mengakui QR code atau QRIS.
Kalau sekarang baru ada di antara empat negara.
Kalau bisa tahun ini menjadi di antara 10 negara.
Sehingga penggunaan QRIS itu bisa dipakai di mana-mana di ASEAN.
Di ASEAN gitu ya.
Jadi itu akan mempermudah dan transaksi akan lebih mulus gitu ya antar negara ASEAN kurang lebih.
Kalau sekarang misalnya nih, misalnya publik ingin juga ikut serta.
Selama masa keketuaan ASEAN Indonesia ini, apa sih kira-kira yang bisa dilakukan, Pak Arto?
Salah satu kegiatan penting itu adalah.
Dan kita menggandeng beberapa mitra untuk penyelenggaraan di berbagai wilayah di Indonesia.
Ini bagian dari upaya mewujudkan ASEAN sebagai people centered ASEAN.
Kemudian juga kita memiliki mitra hampir 70 pusat-pusat studi ASEAN di Indonesia saja.
Jadi kita berharap mereka juga akan berperan.
Saya sendiri sudah berdialog dengan mereka beberapa hari lalu.
Dan kita akan bekerja sama untuk memastikan, sebenarnya bukan memastikan, tapi bahwa pusat studi ASEAN ini mereka juga sangat antusias untuk berperan di kampusnya, di masyarakatnya.
Ini adalah modal-modal kita.
Selain juga kerjasama kita dengan Pemda dan Pemkot.
Di antaranya logo.
Logo ini bisa diambil dari sumber terbuka.
Setiap orang bisa memanfaatkan logo ASEAN ini.
Hanya saja mereka yang akan komersialisasi.
Yang perlu memastikan standarnya sudah sesuai.
Pak Arto sebenarnya kalau karena tadi sudah membahas pemuda dan pemudi.
Apa sih sebenarnya isu yang menjadi concern pemuda-pemudi seluruh ASEAN ya?
Apakah sama dengan isu-isu kalau di Indonesia?
Katakanlah kita soal ketenagakerjaan gitu ya.
Peluang kerja untuk anak-anak muda.
Bagaimana dengan wilayah-wilayah lain?
Kebetulan Youth Dialogue itu memang salah satu isu yang akan diangkat, dibahas.
Adalah tentang masa depan pekerjaan.
Jadi sama ya isunya ya?
Di Indonesia, Singapura, Malaysia sama?
Mereka yang memasuki lapangan pekerjaan.
Sebenarnya skills apa yang dibutuhkan?
Kita menggandeng beberapa pemain swasta.
Untuk mengetahui perspektif mereka.
Tapi juga isu yang tadi Putri angkat soal perubahan iklim.
Ini juga isu yang sangat besar jadi perhatian generasi muda.
Ini juga akan.
Isu Gen Z pokoknya yang bisa diviralkan, bisa kemudian dibahas di media sosial.
Itu adalah tentu isu-isu yang penting untuk anak-anak muda.
Tapi memang sekarang penggeraknya pemuda dan pemudi kan Pak Arto?
Tidak di Indonesia dan juga di wilayah-wilayah lain ya.
Dan sebenarnya bukan hanya GNC.
Yang Gen X seperti saya juga.
Hanya bedanya kalau saya mungkin masih nyetir mobil, anak-anak saya tuh udah nggak nyetir mobil. Masih, iya.
Mereka lebih pakai aplikasi.
Parto, sekarang terakhir.
Apa misi ASEAN yang ingin dibawa, yang ingin ditunjukkan kepada dunia?
Kita pastinya ingin memastikan kawasan ASEAN.
Tetap menjadi titik terang, bright spot dalam perekonomian dunia yang cukup suram sebetulnya.
Tahun lalu bisa kita lalui dengan relatif cukup baik.
Tahun ini harus kita lakukan.
Kita memiliki modal besar dengan penduduk lebih dari 600 juta se-ASEAN.
Dan merupakan kekuatan yang apa?
Bahkan dari segi investasi, investasi dunia, ASEAN ini juga merupakan bright spot.
Untuk berbagai, apakah dari Eropa, Amerika, atau negara-negara Asia Timur.
Nah, tapi dalam rangka mempertahankan pertumbuhan ekonomi, kita harus memastikan lingkungan yang terus stabil.
Dan di sini ASEAN juga akan

Hal itu. Oke.
Semoga harapan kita semua ini semua lancar selama satu tahun ke depan.
Misi misi dan prioritas yang dibawa bisa betul-betul disepakati bersama.
Gitu ya. Dan sekali lagi tadi yang Pak Arto bilang bahwa tidak mungkin ini semua bisa beres tercapai dalam satu tahun.
Tapi paling tidak langkahnya sudah dimulai sekarang ke arah sana gitu kan.
Ini merupakan pekerjaan besar untuk kita semua.
Memerlukan partisipasi dari kita semua, masyarakat dan bangsa Indonesia.
Pak Arto, terima kasih banyak. Direktur Jenderal Kerjasama ASEAN Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Bapak Sidarto R. Suryodipuro.
Terima kasih banyak.
Saya tahu setahun ke depan pasti akan sibuk Pak Harto, jadi sehat selalu.
Dan sekian dialog kita pada acara pada pagi hari ini di acara Kick Off Keketuaan ASEAN 2020.
Selanjutnya ada rekan saya Uli Herdinansyah.
silakan kasih perhatian
Uli.
Baik, terima kasih Putri untuk acara hari ini yang luar biasa sekali.
Pemirsa dan hadirin sekalian, hari ini dengan bangga bersama-sama kita telah melakukan.
Baik, kembali di panggung hiburan pagi hari ini.
Apakah sudah siap untuk digoyang?
Langsung saja kita sambut bakat-bakat terbaik ASEAN.
Inilah dia Lady Rara dan Hari Putra.
Pagi semua.
Berjoget di sini sama-sama ya.
Ku hanyalah seorang penghibur, penghibur di kala gundamu.
Tak pernah ku bayangkan ku kan menjadi bintang.
Berdendang di panggung gemilang.
Boleh yang di depan.
Panggung megah bagaikan mimpi.
Tak pernah ku bayangkan ku di sini.
Kan bernyanyi, kan berdendang.
Lihat bintang malam bersinar di langit terang.
Wahai angin malam, bawakan kabar saya.
Salamkan rindu lewat dendang, dendang bintang.
ASEAN mana suaranya?
asean mana suaranya
b bern b ber ni luar negara luar negeri
Cintamu. Tak pernah ku bayangkan ku kan menjadi bintang, berdendang di panggung gemilang.
Panggung megah bagaikan mimpi, tak pernah ku bayangkan ku di sini.
Yang bernyanyi, yang berdendang bersama bintang-bintang.
Lihat bintang.
Malam gemerlap di langit terang.
Ikut menari dan bergoyang.
Miring di malam, lihat bintang malam bersinar.
Di langit terang. Wahai angin malam.
Rindu lewat dendam kita bisa. Boleh ASEAN semua tangannya di atas ya. Asik.
Oke, kita sambut pangeran dari Jambi, ini dia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bundaran HI digoyang bareng Hari ya.
Masih semangat gak?
Ralova mana suaranya?
Hari Fresh mana suaranya?
Bundaran HI mana suaranya?
Ini lagu khusus buat adik-adik yang punya rambut panjang di sini, oke?
Yang tahu lagunya boleh nyanyi bareng Hari.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih buat Hari Friend yang datang.
Thank you Ralova yang datang.
Terima kasih juga buat semuanya yang hadir.
Kamu di situ.
Membuat mataku terpaku.
Tangannya ke atas boleh?
Aduh, memandangmu tak bosan-bosan.
Bola matamu indah menawan.
Bikin hati penasaran.
Senyumanmu indah bagai permata.
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Siapa namamu, di mana?
Bolehkah ku ingin berkenalan denganmu?
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Sudikah kiranya menjadi teman hidupku?
Adik sayang, kan ku buat dirimu bahagia.
Tangannya ke atas boleh.
Yang jauh mari merapat ke sini.
Yang dekat di sini, mari merapat lagi, oke?
Ralova mana suaranya?
Memandangmu tak bosan-bosan.
Bola matamu indah menawan.
Senyumanmu indah bagai permata.
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Siapa namamu, di mana?
Bolehkah ku ingin berkenalan dengan.
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Sudikah kiranya menjadi teman hidupku?
Adik sayang, kan ku buat dirimu bahagia.
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Siapa namamu, di manakah alamatmu?
Bolehkah ku ingin berkenalan dengan.
Aduh sayang, adik rambut panjang.
Sudikah kiranya bermain dekat denganku?
Adik sayang, kan ku buat.
Masya Allah, Indonesia dikasih kesempatan lagi untuk menjadi tuan rumah dan juga apa namanya, ketua apa namanya? Ketua ASEAN.
Iya betul. 2023 yang sudah keempat kalinya. Iya benar. Keren. Wah, semoga bisa menjadi lebih